Saya nggak mau makan.
Saya nggak selera.
Ini yang aneh-aneh deh.
Kalau dikasih makan ya makan.
Siapa yang mau peduli sama lu?
Bukan urusan kamu ya.
Deh sama Mbak Mirna.
Tes DNA iku apa toh, Mbak?
Kok Kiki nggak ngerti?
Gue kayaknya sih pernah baca.
Kalau Mbak Andin tahu.
Terus bilang ke Mas Al.
Bisa-bisa Kiki langsung dipecat.
Itu loh Mbak Andin.
Terus topiknya yang dibahas itu masalah tes DNA.
Nah, Kiki kan gak paham.
Terus Kiki nanya aja sama Mbak Mirna.
Tes DNA itu digunakan ketika.
Mau mengidentifikasi jenazah.
Untuk memastikan soal hubungan keluarga.
Apakah itu keluarganya atau bukan.
Bekalnya Rena gimana, udah siap?
Yaudah kalau gitu kita jalan yuk.
Dan untuk memastikan hubungan keluarga.
Buat apa ya Mas Al kok kayak gitu?
Ya, itu urusannya Mas Al.
Kalau kamu ikut-ikut diserangap.
Lep, hilang dari muka bumi ini.
Nah, cincin pau-pau nggak bisa bekerja.
Gak dapet duit Ki.
Ya, udahlah ya.
Ngurusin diri sendiri aja ya.
Yuk, Nur.
Oma, Jess, aku masuk.
Sekolah dulu ya. Oke.
Sama Oma. Ayo peluk dulu.
Oh, have fun ya di dalam kelas ya.
Hidung mana? Hidung, hidung mana? Hidung.
Nih, pakai tasnya dulu.
Lucu banget. Udah yuk, tunggu ya. Oh iya.
Ke kantor polisi Majakarya kan, Bu?
Ada keluarga di sana, Bu?
Saya hanya mengunjungi teman lama aja.
Iya Rena, ada apa?
Boleh nggak aku cerita soal papa?
Teman-teman, aku mau cerita.
Tadi pagi aku naik sepeda sama papa.
Tiba-tiba sepeda aku meluncur.
Papaku keren.
Saya nggak selera.
Yang aneh-aneh deh.
Kalau dikasih makan ya makan.
Siapa yang mau peduli sama lu?
Bukan urusan kamu ya.
Saudari Elsa Anindita.
Saya? Ada kunjungan untuk Anda.
Nino akhirnya kunjungin gue di sini.
Apa dia udah maafin gue?
Dia masih marah sama gue.
Dan dia ke sini mau ceraiin gue.
Kenapa ada orang tuanya Nino?
Mereka pasti udah tahu.
Mereka pasti benci sama gue sekarang.
Mama udah tahu semuanya dari polisi.
Apa yang kamu lakukan ke Nino?
Kamu begitu tega lakukan ini sama Nino.
Aku nggak sengaja melakukan itu, Ma.
Tapi semuanya udah terjadi, Sa.
Aku tuh cuma pengen Nino gak terlibat lagi.
Di urusannya Mbak Andin.
Itu aja gak lebih.
Sa, kalau masalah itu bisa kita bicarakan baik-baik kan?
Diskusikan, cari jalan keluarnya.
Bukan kamu pakai cara kekerasan kirim preman nyelakain Nino.
Bukan itu caranya, Sa.
Dia melakukan itu, Ma.
Tapi semuanya udah terjadi, Sa.
Aku tuh cuma pengen Nino gak terlibat lagi di urusannya Mbak Andin.
Itu aja gak lebih.
Sa, kalau masalah itu bisa kita bicarakan baik-baik kan?
Diskusikan, cari jalan keluarnya.
Bukan kamu pakai cara kekerasan kirim preman nyelakain Nino.
Bukan itu caranya, Sa.